Siapa ini yang nyelepet gua ya?
Lu rupanya yang nyopet. Woi, kurang ajar lu ya. Teman saya, Bang. Lah, bukan saya. Bukan ini dia. Dia. Dia. Cabut aja. Kabur. Beda kan?
Emang. Oh, saya tahu. Pasti ini punya abang kan? Nah. Tuh kan. Apaan sih menah-nah aja. Terus kenapa kalau
Ini nah, Mona ke, Monu ke. Udah. Nih. Oh, ini apa nih, Bang? Upah sepeda. Oh, upah buat sepeda.
Sepeda bawa dah. Ya, makasih ya. Oh, kembali. Sering-sering aja Bang nitipin.
Ada banyak. Iyalah. Berarti bisa makan? Makan makan dah, jangan banyak, ntar batuk. Siap-siap. Masuk gigi.
Satu. Set, set, mang, mang enak, mang, mang, mang enak. Lihat Bang Al nih. Emang bisa? Kagak. Ya.
Nih Bang Al, pelurunya.
Bang hebat, yeay. Sekarang Bang Fatih. Oke, ini batu. Oke, dia emang bisa? Bisa. Ya udah coba.
Fatih cupu, gak kena.
Sekali lagi deh.
Ya udah nih batunya.
Ya, gak kena lagi.
Tuh lihat tuh.
Ada Al-Malik sama Al-Fatih.
Dan satu lagi.
Bidadari dari surga.
Nih, gini nih caranya.
Ketika mereka selepet.
Kita juga bantu selepet.
Tapi bukan ke mereka.
Ke orang yang lewat.
Ngiranya Al Maliknya selepet.
Dimarahin kan?
Oh, kurang.
Sekarang gantian Kak Kila dong.
Ini mah namanya.
Enggak seru.
Wah, kurang ajar tuh anak.
Saya lagi deh.
Pasti pasti bisa.
Siapa ini yang nyelepet gue ya?
Lu rupanya yang nyopet.
Kurang ajar lo ya.
Bukan ini.
Jangan lari lo.
Bakal dapat untung banyak gua.
Sepeda gue tuh.
Naik.
Nebar lo.
Mujair batu.
Mau dibawa ke mana sepeda gue?
Ini sepeda gua, Bang.
Bagaimana cerita sepeda gue?
Dari tadi gue janjian pakai sepeda gue.
Ini sepeda gue.
Ini sepeda gua, Bang.
Baru beli kok, Bang.
Banyak akal lo.
Beli dari siapa lo?
Dari dua bocah tadi, Bang.
Makan enak gak?
Lebih enak daripada ayam.
Lebih enak daripada daging.
Aduh, kok tahu sih?
Duit banyak makanya tahu sih.
Engkong macem apaan begini nih?
Ya udah kalau nggak mau gue beli sendiri.
bang tau gak tau
Bang, dua, Bang.
Pokoknya lu tenang aja, Met.
Kalau ini duit belum habis.
Gua nggak berhenti traktir lo. Oke. Hah?
Coba lo sebutin ciri-cirinya.
Gue mau denger.
Yang satu tua kecil.
Tua kecil bau, benar.
Yang dua ya.
Iya benar yang dua.
Gendut pula perutnya, Bang.
Jangan nunjuk dong.
Sini sepeda gue.
Terus duit gua gimana, Bang?
Lu ragu gue orang kaya.
Kalau lu emang aku beli,
Kwitansinya ada nggak?
Lo gue lapor polisi masuk penjara lo.
Ya udah, aku jalan ya.
Waduh, kerjaan aja lagi.
Gua lari kagak nyampe-nyampe.
Deh, abang kejar lagi.
Gua dibohongin.
Yuk makan yuk.
Gak punya adab.
Kalau sebelum makan baca doa dulu.
Kadang suka terbalik nih.
Itu doa tidur.
Sekali lagi salah gue tarik nih tahu.
Masih ada orang model gini.
Pokoknya tenang aja.
Kalau tuh duit belum habis.
Pokoknya gue traktir.
Itu dia tuh.
Duit dari mana ya?
Sepeda yang mana?
Punya gue dong.
Kurang ajar lo.
Lu nikmatin sendiri.
Itu namanya pencurian.
Itu bukan anak kecil.
Lu udah tua tau gak lu?
Lu kalau kebanyakan marah.
Gue mau sebagai teman kasih tahu nih.
Ini namanya tahu gejrot.
Lo pikir gua pembantu?
Ini nyelenduk sendiri.
Ini semua udah gue bayarin.
Kecuali yang ini belum.
Pada lu muka lu banyak konflik.
Lu kenapa diem aja?
Jangan hilang budaya begini.
Kembangin terus ya.
Tambahin lagi dua.
Saya ngudak dulu ya.
Deh, abang kejar lagi.
Ada yang aneh nih.
Kenapa lu pada berhenti di sini?
Kita itu temenan udah lama.
Lu kenapa sih ngejar-ngejar gue mulu?
lu demen apa sama gua
Ngapain gua demen buah lerek?
Ini yang jadi pertanyaan.
Kenapa gue ngejar-ngejar lu?
Gak habis pikir gue.
Mujair batu.
Waduh.
Jangan bengong aja lu.
Lu jawab pertanyaannya.
Kenapa kita ngejar-ngejar dia?
Habis seru sih.
Nggak seru lagi.
Lu hidup nenek-nenek sekelurahan.
Jadi begini nih.
Ceritanya nih, Om.
Waktu kita berdua nih.
Dia ngasih duit.
Iya, maksudnya begitu dah.
Duitnya kita buat makan dah.
Pertanyaan dan jawaban cerdas.
Tadi pagi lu makan ikan ya?
Kok tahu sih?